Untuk jumlah kasus sembuh sebanyak 155.010 kasus dengan recovery rate atau angka kesembuhan 71%.
Rata-rata kesembuhan di Indonesia yang 71% ini sedikit lebih rendah dari rata-rata kesembuhan dunia yang 72%.
Pemerintah bekerja keras untuk menurunkan angka kematian.
Rata-rata kematian di Indonesia menurun dari 4,49% menjadi per 13 September kemarin 3,99%.
Meski masih sedikit lebih rendah dari rata-rata kematian dunia yang mencapai 3,18%.
Angka kematian sebesar
3,99% mengalami penurunan dibandingkan angka kematian seminggu sebelumnya yang 4,2%.
Pemerintah menambah tempat isolasi pasien untuk yang gejala ringan atau yang tanpa gejala dari COVID-19 ini.
Untuk itu, untuk yang gejala ringan dari COVID-19 ini,
Telah disiapkan untuk Jakarta Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran.
Itu disiapkan dua tower.
Tower 6 terdapat tempat tidur sebanyak 1.746, sudah terisi.
Sedangkan tower 7 terdapat
Baru terisi 7.
Sedangkan yang untuk tanpa gejala.
Flat isolasi mandiri Wisma Atlet Kemayoran menyiapkan dua tower, yaitu tower 4 dan 5.
Masing-masing untuk tower 4 ada 2.472 tempat tidur.
Ini belum terisi.
Sedangkan tower 5 terdapat
Tempat tidur baru terisi 8.
Di samping itu juga disiapkan Balai Pelatihan Kesehatan atau Bapelkes di Jakarta maupun di Ciloto.
Kapasitas ada 326 kamar untuk bisa menampung 653 orang.
Kami juga menyiapkan beberapa Bapelkes baik di Batam, Semarang maupun Makassar.
Untuk hotel bintang 2 dan 3 di Jakarta juga dapat dipergunakan untuk isolasi mandiri untuk yang tanpa gejala ini.
Jumlahnya ada 10 sampai 15 hotel dengan kapasitas 1.500 kamar atau 3.000 orang.
Ini bekerja sama dengan jaringan grup Hotel Accor, Novotel, Ibis, dan lain-lain maupun Tausia seperti Haris dan
Jumlah hotel ini dapat ditambah menjadi 15 sampai 30 hotel jika diperlukan.
Di samping itu, hotel-hotel tersebut juga siap membantu pemerintah bila memerlukan hotel untuk isolasi di luar Jakarta.
Selain untuk isolasi pasien yang gejala ringan maupun yang tidak bergejala.
Juga disiapkan untuk tempat perawatan pasien yang bergejala sedang sampai dengan berat.
Khusus untuk DKI Jakarta, berdasarkan dari pengecekan langsung, pengamatan dan juga sidak di lapangan.
Per 13 September 2020.
masih mampu untuk diperlukan tempat perawatan pasien yang bergejala sedang sampai dengan berat

perawatan pasien yang bergejala sedang sampai dengan berat
Melakukan perawatan pasien COVID-19.

Rincian sebagai berikut. Untuk merawat pasien COVID-19 gejala sedang,
Masih terdapat ruang isolasi pasien yang kosong.
Berjumlah 1.088 tempat tidur dari 4.271 tempat tidur yang ada.
Dan dalam beberapa hari ke depan ruang isolasi ini akan ditambah.
Sebanyak 1.022 tempat tidur, sehingga menjadi 5.293 tempat tidur.
Sedangkan untuk merawat pasien COVID-19 dengan gejala berat yang memerlukan ruang ICU.
Maka terdapat ruang ICU kosong yang berjumlah 115 tempat dari 584 tempat tidur ICU yang ada.
Dan dalam beberapa hari ke depan dapat ditambah sebanyak 138 tempat tidur ICU, sehingga total menjadi 722 tempat tidur.
Seperti yang diketahui, total relawan tenaga
Kesehatan Nusantara Sehat dan internship yang sudah ditempatkan.
Ada sebanyak 16.286 orang tersebar di rumah sakit COVID-19 dan laboratorium sarana kesehatan untuk melayani terkait COVID-19.
Dan masih ada 3.500 dokter internship, masih ada 800 tenaga Nusantara Sehat.
Dan di samping itu ada tenaga relawan 685 di sini termasuk di dalamnya ada dokter spesialis paru, anestesi, penyakit dalam,
Dan juga tenaga kesehatan lain seperti perawat, dokter umum, dan sebagainya yang siap dideploykan.
Siap untuk membantu bila ada penambahan tenaga yang dibutuhkan.
Dan untuk yang terakhir, kami mohon untuk selalu patuh pada protokol kesehatan.
Mohon partisipasi dari semua pihak, terutama di level kelurahan, desa, RW, dan RT.
Untuk menjaga kedisiplinan pelaksanaan protokol kesehatan.
Memakai masker, jaga jarak, dan
Rajin cuci tangan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.